Sebelum kecelakaan, lokasi kecelakaan, dan setelah lokasi kecelakaan. Di lokasi tidak ditemukan tanda-tanda bus melakukan pengereman. Tim olah TKP menemukan benturan dan gesekan di guardrail dan bekas ban bus di rumput sebelum menabrak tiang reklame. Temuan ini menguatkan dugaan polisi bahwa sopir bus mengantuk sebelum kecelakaan terjadi.
Selain melakukan olah TKP,
Petugas juga akan melihat kondisi kendaraan di Tol Warugunung, Surabaya.
Dan memeriksa sopir cadangan di rumah sakit.
Dan sopir utama yang saat ini dilakukan pemeriksaan di Mapolresta Mojokerto.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.